Dalam hutan, hiduplah kakak beradik yang tidak memiliki orang lain selain satu sama lain dan tidak punya apa pun selain kalung emas ibu mereka yang indah. Mereka.
Di sebuah pondok milik seorang penyihir. Kau telah melakukannya lama sekali. Tidak ada makan siang untukmu hari ini. Ah, tolong Nyonya, dia sangat kecil. Dia kesakitan dan lelah.
Maka dia akan terlalu sakit untuk makan.
Cukup, aku tidak bisa membiarkanmu begitu menderita.
Malam ini kita akan melarikan diri ke hutan.
Ini akan jauh lebih baik daripada tinggal di sini.
Jadi pada malam itu, kakaknya membawa adiknya dan mereka melarikan diri ke hutan.
Keesokan paginya, sang penyihir bingung menemukan anak-anak itu hilang.
Jadi dia melihat bola kristalnya.
Berani sekali kau.
Hah? Hutan ini di bawah mantraku.
Aku memutuskan bahwa air yang kau minum dari sungai ini akan mengubah kau menjadi hewan.
Ada sebuah.
Sungai di depan sana.
Kau bisa minum air sepuasnya di sana.
Siapa pun yang meminum air dariku, dia akan berubah menjadi singa.
Apa kau tidak mendengar?
Kau akan berubah menjadi singa kalau kau minum air dari sini.
Tapi aku sangat haus.
Kita akan segera menemukan sungai yang lain.
Dan mereka melakukannya.
Siapa pun meminum airku, dia akan berubah menjadi serigala.
Jadi mereka berjalan dengan susah payah, lelah dan letih.
Mereka menemukan beberapa buah beri yang matang, lalu mereka memakannya.
Kemudian mereka berbaring untuk beristirahat di bawah pohon yang rindang.
Tapi adiknya yang malang itu masih sangat, sangat haus.
Jadi saat kakaknya sedang tidur.
Siapa pun meminum air dariku, dia akan berubah menjadi rusa.
Oh, adikku yang malang.
Jangan khawatir, aku di sini.
Aku pasti akan selalu menjagamu.
Dan ini, aku akan mengalungkan ini di lehermu.
Dengan begitu, aku akan selalu mengenalimu di antara rusa lain di hutan.
Kakak beradik itu segera meninggalkan bagian hutan yang tersihir.
Dan datang ke kabin yang sepi.

Itu pasti milik seorang penebang kayu.
Kita bisa tinggal di sini.
Dan lihatlah, ada banyak rerumputan dan buah buahan.
Dan air ini baik baik saja.
Ini akan menjadi rumah kita.
Jadi kakak beradik itu tinggal di sana selama bertahun-tahun.
Dan menjadikan pondok di hutan sebagai rumah mereka.
Suatu hari, raja negeri itu datang ke hutan untuk berkemah bersama teman-temannya.
Ada perkemahan kerajaan di hutan.
Kau harus lihat.
Sepertinya ada seorang raja yang tampak begitu agung dalam pakaian sutra dan perhiasannya yang indah.
Tampaknya ada keranjang yang terbuat dari emas dan pelana kuda tampak bertatahkan permata.
Ya, banyak yang harus aku lakukan di sini.
Kau lanjutkan saja.
Tapi berhati hati ya.
Beritahu aku jika ada bahaya sekecil apa pun, oke?
Lalu adiknya pergi ke tempat raja berkemah.
Seekor rusa dengan kalung yang begitu indah.
Lihat betapa cantiknya dia.
Ayo, aku ingin melihat dari mana dia berasal.
Akhirnya rusa itu sampai di pondoknya dan berpikir bahwa dia telah meninggalkan sang raja.
Tapi dia salah.
Kakak, buka pintunya.
Aku kembali ke rumah.
Oh, aku lelah sekali.
Seekor rusa berbicara dengan manusia.
Hmm, sepertinya mereka menderita karena penyihir yang jahat itu.
Ayo.
Bolehkah aku masuk?
Aku mendengar saudaramu memanggilmu.
Seekor rusa yang berbicara.
Ya, itu memberitahuku bahwa kau telah menjadi korban semacam mantra.
oh itu dia
Jahat.
Ceritakan semuanya padaku.
Lalu kakak beradik itu memberitahu mereka semua yang telah mereka lalui.
Pelarian, sungai ajaib, kabin.
Sejak saat itu, kami berdua tinggal di sini dengan bahagia sendirian.
Ya, untuk berapa lama?
Aku tidak bisa tidak mengagumi seorang wanita yang telah tinggal sendirian di hutan.
Pada kenyataannya, mencari nafkah hanya untuk melindungi adik laki-lakinya selama bertahun-tahun bersama.
Pengadilan kerajaanku membutuhkan seseorang yang tak kenal takut dan kuat sepertimu.
Lalu, raja membawa kakak beradik itu ke istana bersamanya.
Kakaknya terbukti sangat bijaksana dan semua orang di istana mengaguminya.
Seiring waktu, raja dan dia jatuh cinta dan menikah.
Segera, seorang putra lahir dari mereka.
Sementara itu, penyihir memutuskan untuk melihat apa yang terjadi pada dua anak yang telah dia mantrai bertahun-tahun yang lalu.
ya itu dia
ya itu dia
ya itu dia
Dia telah berakhir sebagai ratu.
Oh, gadis kecil tak berguna itu dan adiknya berhasil bertahan selama bertahun-tahun.
Aku harus memperbaiki ini.
Sayang, aku akan kembali besok.
Sampai saat itu, jagalah dirimu dan putra kita dengan baik.
Malam itu, ketika ratu sedang tidur di kamarnya, sang penyihir muncul dan.
Kau tidak layak di sini.
Kehidupan bahagia ini.
Hari-hari gembiramu telah berakhir.
Pergi ke padang gurun.
Ini tempatmu yang seharusnya.
Mengapa? Mengapa kau melakukan ini?
Biarkan saja kami.
Kau seharusnya tidak bertahan selama ini.
Sekarang dengan kepergianmu, adikmu yang menyedihkan itu, suamimu, putramu, kerajaanmu akan penuh dengan kesengsaraan.
Kau dapat mencoba semua yang kau inginkan, tapi cintaku akan melindungi mereka.
Aku belum pernah mendengar hal yang lebih konyol dari ini.
Baiklah, aku menantangmu jika suamimu yang hebat menemukanmu.
Dan memberitahu bahwa dia mencintaimu dan bersungguh-sungguh, aku akan membebaskanmu.
Raja kembali keesokan harinya dan terkejut mendengar bahwa seorang penyihir telah membawa ratu pergi.
Di mana dia tinggal? Di mana kita bisa menemukannya?
Maafkan aku, aku tidak tahu.
Yang mulia, pengasuh ingin bertemu denganmu.
Tadi malam, sesuatu yang sangat aneh terjadi.
Oh, sayangku, aku tidak tahu berapa lama lagi aku bisa datang menemuimu, tapi aku mencintaimu.
Dan ingatlah, aku akan selalu mengawasimu. Jadilah anak yang bahagia.
Yang mulia, dia tampak sangat pucat.
Seolah-olah dia bukan manusia, tapi roh.
Dia terlihat lemah dan lelah, tapi sangat senang melihat bayinya.
Aku akan menunggumu malam ini.
Jadi raja menunggu, dan pada pukul 12.
Oh, sayangku, ini mungkin terakhir kalinya aku bisa datang menemuimu.
Tapi aku mencintaimu.
Aku akan selalu menjagamu.
Berbahagialah, Nak, dan buat paman dan ayahmu bangga.
Oh, aku berharap bertemu denganmu.
Tinggallah, jangan pergi.
Ini bukan tubuhku, tapi cintaku yang rindu melihat kalian berdua.
Sekarang jika aku ingin hidup lebih lama sehingga kau dapat datang kepadaku, aku harus pergi.
Kau ada di mana?
Aku di hutan tersihir, di gunung penyihir.
Ingatlah, cinta adalah kuncinya.
Raja memimpin satu peleton tentara ke gunung penyihir.
Tunggu, Tuan. Gunung ini terlalu berbahaya.
Ingatlah, cinta adalah kuncinya.
Kalian semua tetap di sini. Aku tidak akan berhenti sampai kutemukan istriku.
Itu perintah, tetaplah di sini.
Raja memikirkan istrinya yang penuh kasih dan cintanya melindungi dia dari semua sihir.
Sedangkan ketika penyihir mencoba menyakiti ratu, cinta raja melindunginya.
Akhirnya, sang raja mencapai ratu yang dicintainya.
Kau di sini.
Sudah terlambat, Raja. Dia tidak memiliki kekuatan tersisa.
Cinta kita akan saling melindungi. Aku mencintaimu. Aku mencintaimu saat baik dan saat buruk, sepanjang hidupku.
Aku mencintaimu juga.
Dan aku mencintai kerajaan kita, adikku, anak kita.
Ekspresi tulus dari cinta sejati antara raja dan ratu dan tidak terbatas pada mereka.
Tapi untuk seluruh kerajaan mereka menghancurkan sihir penyihir.
Dan penyihir itu kehilangan kekuatan selamanya.